Menjelang matahari tenggelam, seorang warga Kampung Pasir Panjang, Yoyo Kartono,
Terlihat sibuk menjemur rumput laut yang baru ia dapat sebagai hasil melaut di tepi pantai Pasir Panjang.
Pria yang sudah menjadi nelayan sejak berusia 12 tahun ini bercerita.
Dalam sehari bisa mendapat rumput laut paling sedikit 30 kg.
Hasil lautnya itu kemudian ia jual Rp2.000 per kilogram.
Rupiah yang didapat pun ia gunakan untuk keperluan keluarga.
Yoyo mengaku adanya rencana relokasi warga Pasir Panjang ke tempat baru membuat suasana hatinya tak menentu.
Ia menyebut merasa sangat khawatir dan benar-benar tidak sanggup meninggalkan kampung kelahirannya ini.
Tahu sih, nggak kebayang saya, Pak.
Di tempat baru itu nggak kebayang mau kerja apa.
Habisnya belum tahu kita lokasinya di mana, tempatnya duduk rumah kita di mana gitu kan.
Kalau di sini kan udah pasti tempat kita di pantai, tangkap kepiting, ikan, rumput laut.
Meskipun pendapatan ya boleh dikatakan sedikit, tapi senang hati kita.
Daripada direlokasi.
Nggak tahu mau kerja apa ya, Bang ya. Iya.
Daripada pindah dia dari sini ke tempat baru, nggak tahu mau bikin apa di sana nanti.
Kampung Pasir Panjang merupakan salah satu dari 16 kampung tua.
Pulau Rempang, Batam, Kepulauan Riau.
Total 139 keluarga yang terdiri atas 556 orang tinggal di kampung yang sudah ada sejak 1800-an itu.
Menurut tokoh masyarakat setempat, hampir 90% warga Kampung Pasir Panjang bekerja sebagai nelayan.
Hidup di pesisir pantai sudah menjadi tradisi leluhurnya.
Warga Pasir Panjang berkukuh menolak relokasi yang akan dilakukan pemerintah.
kampung pasir panjang menerima pemberian dari satu ratus lima puluh dua orang tinggal di kampung
Di mana?
Di kampung yang baru atau di relokasi yang baru itu kan tentu tidak ada kehidupan ya.
Coba kita bayangkan, Pak, untuk saat-saat pertama setahun, apa yang bisa kita buat di tempat yang baru itu.
Tentu bagi kami yang bergantung di laut itu tentu akan mendapatkan dampak yang sangat besar sekali.
Harapannya Mas sebetulnya apa, Pak?
Harapan kami begini, Pak, kami pingin kalau memang negara itu mengakui kami sebagai satu kesatuan negara Republik Indonesia.
Kami minta supaya dilegalkan tanah-tanah kami sebagai tanah leluhur.
Warga Kampung Pasir Panjang direncanakan direlokasi ke Tanjung Banon yang masih berlokasi di kawasan Pulau Rempang Batam, Kepulauan Riau.
Kiki Haryadi, Andra Anhar.
Rempang, Kepulauan Riau.